Virus COVID-19 varian Omicron yang pertama kali terdeteksi di Afrika Selatan sejak 24 November lalu.
Dengan cepat telah merebak ke berbagai negara berdasarkan data terbaru yang dihimpun tim Litbang CNN Indonesia.
Sedikitnya 19 negara telah terjangkiti varian baru ini dan berikut 5 negara yang paling banyak terpapar varian Omicron.
Yang pertama ada Afrika Selatan dengan 77 kasus.
Kemudian di negara tetangganya Botswana dengan 19 kasus, lalu menjalar ke Eropa, Belanda dan Portugal yang masing-masing memiliki 13 kasus varian Omikron.
Yang kelima, ada Inggris Raya yang saat ini mencatat 9 kasus.
Selanjutnya Omicron menyebar ke Jerman, kemudian di Asia di Hong Kong dan Jepang hingga di daratan Skandinavia yakni Swedia.